Yaudah yuk, jalan sekarang.
Encing Mahmud mau ikut gak?
Oh, enggak.
Encing gak mau ikut kok.
Oh, ya udah kalau gitu.
Ah, Cing, Rum pergi dulu ya.
Rum mau izin pergi sama Mbak Rere.
Pak Haji udah dibebasin, Pak Haji.
Semoga aja prosesnya bisa lebih cepat.
Enaknya jadi Pak Haji bisa bebas.
Dia lain, Din, sama kita, Din.
Dia itu orang baik-baik.
Gua lihat dia baru pertama kali masuk tahanan.
Terus pas mana lagi?
Gue lihat sih kerjaannya.
Nangis melulu di sel.
Bukan masalah itu.
Ada di rumah sakit.
Lagi bertanya-tanya nih.
Ke rumah sakit.
Oh gitu, Pak Haji.
Gue jadi mikirin bini gue.
Gue juga ingat nyokap gue di kampung, Dam.
Siapa sini taruh kursi sini nih.
Singkirin nih kursi.
Berisik amat sih nenek gerondong.
Nih, singkirin dong nih.
Lagi kan kemarin bisa jalan.
Manja amat sih pakai kursi roda segala.
Lo kagak tahu penderitaan gue, pinggang gue.
Terus sakit terus nih.
Udah gitu pada pegel semuanya.
Jadi gue pakai lagi kursi roda.
Lu jangan salahin gue melulu dong.
Nggak ada jalanan situ.
Jalanan gue di sini.
Lu apa susahnya sih singkirin nih?
Makanya jangan suka nyusahin orang.
Jadi diri sendiri jadi susah.
Gue tuh cuma minta tolong singkirin nih bangku.
Bukan lo ceramahin gue.
Lama-lama kayak si Rumana juga lo.
Diceramain terus biar tobat.
Udah deh, sekarang gue tanya sama lo.
Naik darah gue jadinya melo.
Mana sih lari-lari?
Terus Encing mau ke mana sekarang?
Aduh, Encing pergi sendiri aja deh.
Gak usah ikut-ikut Rum terus, kenapa sih?
Kan lo perginya sama si cantik Rere.
Ternyata ada maksud lain.
Itu sih namanya ada udang di balik batu, Ci.
Nggak tahu anak muda aja, Rum.
Katanya Encing itu mau serius sama Atika.
Sampai bela-belain mau ngambil warisan di Abah untuk beliin berlian.
Tapi sekarang baru ngeliat Mbak Rere aja udah langsung pindah hatinya.
Namanya usaha, Rum.
Kalau pengen dapet ikan tuh, pancingan jangan atuh.
Harus banyak, apalagi kakap.
Semoga Rum itu ya, Cing ya.
Gak dapetin suami yang kayak encing.
Yang kegatelan sama cewek.
Mau deketin cewek aja dibilangnya iseng-iseng.
Ya, gue diceramain deh sekarang.
Terus gue begini gimana nih?
Gaya style begini.
Yaudah yuk, jalan sekarang.
Encing Mahmud mau ikut gak?
Oh, enggak.
Encing gak mau ikut kok.
Cing, Rum pergi dulu ya.
Rum mau izin pergi sama Mbak Rere.
Oh, lu mau pergi?
Ikan kakap lepas deh.
Balik lagi ke pepes teri.
Daripada lapar, sikat aja dah.
Mereka mau musuh Rodiah ya?
Loh, mau ke mana juga lo?
Mau nyemprot dia juga?
Kagak, ke rumah Atike.
Yang pasti-pasti aja.
Mubazir nih dandanan.
Boleh kita ngelanjutin obrolan kita yang dulu?
Obrolan tentang apa?
Jadi gini, Rum.
Selain ngajak kamu untuk ngejenguk Porodia.
Aku juga mau banyak tanya tentang Robi.
Iya, tapi sebelumnya.
Aku mau mastiin kalau memang.
Kamu bener-bener udah gak ada hubungan lagi sama Robi.
Emang udah gak ada.
Gak ada hubungan lagi sama Bang Robi.
Aku kan udah jujur sama kamu.
Aku mau minta tolong supaya kamu bantuin aku untuk

Sosok yang ideal di matanya Robi. Tapi.
Oh gitu ya, Rum. Oke, Rum.
Aku ngerti kok posisi kamu.
Aku seharusnya nggak terlalu memaksa kamu seperti ini.
Lama banget nih Tarmiji sama Mali nih cari taksi aja begitu.
Niat kagak sih mereka cari taksi?
Eh, lama.
Lama sih? Maaf, Haji. Nyari taksinya susah, kagak ada yang kosong.
Udah cepetan. Lu mau ikut nggak rumah sakit?
Ya udah taruh saja situ.
Ji, aman nggak motor di sini?
Pak Haji.
Eh, gua ini sesepuh, nggak akan ada berani.
Ayo taruh aja situ, udah.
Tuh kan kelihatannya udah segera.
Enak lihatnya juga kita.
Kalau orangnya seger gini tuh kan, aduh lu juga nggak malu.
Kalau orang datang ngeliat kan.
Alhamdulillah udah seger ya.
Kabarnya, Rum?
Rere.
Sini.
Iya, Mpok, sama-sama.